Satu, menyatakan terdakwa Richard Eliezer Pudihang.
Setelah divonis 1 tahun 6 bulan penjara dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua,
Bharada Richard Eliezer kini menjalani sidang dugaan pelanggaran kode etik profesi Kepolisian Republik Indonesia.
Eliezer tiba di gedung Transnational Crime Center TNCC Mabes Polri Rabu pagi.
Dengan mengenakan pakaian dinas harian lengkap.
Sidang etik akan dipantau langsung oleh Kompolnas.
8 saksi dan dipimpin oleh 3 orang Komisi Kode Etik Polri.
Sidang etik digelar untuk menentukan nasib terpidana kasus pembunuhan Brigadir Yosua ini.
Tetap sebagai anggota Polri atau tidak.
Jamnya setelah ini akan dilaksanakan sidang KKEP.
Komisi Kode Etik Profesi atas nama terduga Bharada E.
Kita akan sampaikan ya hasilnya nanti dan insya Allah mudah-mudahan.
Sore ini atau mungkin tergantung pelaksanaannya.
Bahkan sampai malam.
Tapi mudah-mudahan hari ini sudah ada keputusan.
Di sisi lain, Richard Eliezer yang divonis 1,5 tahun penjara berpeluang bebas lebih cepat.
Direktorat Jenderal Pemasyarakatan Kemenkumham.
Kini tengah mempersiapkan remisi tambahan kepada Richard.
Karena sudah berperan sebagai justice kolaborator.
Walau menjadi eksekutor penembakan,
Pengakuan Richard dianggap telah membantu penegak hukum dalam pemecahan perkara.
Remisi tambahan bagi justice kolaborator.
Besarnya setengah dari besaran remisi umum.
Sementara, besaran remisi umum biasanya 1 sampai 6 bulan potongan masa tahanan.
Sebesarnya remisi yang diberikan adalah setengah dari remisi umum.
Remisi umum itu adalah remisi yang diberikan setiap tanggal 17 Agustus.
Kalau sekitar berapanya, kami tidak mau berandai-andai.
Artinya nanti kami menunggu inkrah atau eksekusi dari putusan Eliezer.
Richard Eliezer menerima vonis 1 tahun 6 bulan penjara dipotong masa tahanan.
Jika putusan inkrah, Richard semestinya bisa bebas murni pada Februari 2020.
Namun Richard bisa bebas lebih cepat jika menerima remisi umum 17 Agustus dan remisi tambahan.
Meski berpeluang menghirup udara segar lebih cepat,
Nasib Richard sebagai anggota Korps Bhayangkara masih menggantung.
Tim Liputan CNN Indonesia.